Statement ikut cawe-cawe Presiden Joko Widodo dalam pemilu 2024 mendatang masih menjadi perbincangan publik.
Pemaknaan harfiah soal kata cawe-cawe yang mengaitkan dengan konteks hari ini memunculkan berbagai tafsiran.
Benarkah kata tersebut sebagai penegasan peran presiden yang menjaga demokrasi yang bersifat jujur maupun adil?
Atau ini malah menjadi justifikasi manuver politik?
Seperti yang kemudian dikhawatirkan oleh sejumlah kalangan.
Dan untuk menganalisanya sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom, pakar dan analis semiotika Acep Iwan Saidi.
Selamat malam Pak Acep, apa kabar?
Selamat malam, Mas Bram. Baik, alhamdulillah.
Alhamdulillah dalam kondisi baik.
Langsung saja Pak Acep, jadi sebenarnya apa yang ingin disampaikan Presiden?
Kita yakin bersama bahwa Presiden tidak mungkin tidak juga memikirkan dampaknya begitu.
Bahwa ini kata cawe-cawe, kontroversial, konotasinya bisa menuju tafsir yang berbeda.
Apa yang sebetulnya respon publik yang diharapkan oleh Presiden dengan melempar kata-kata cawe-cawe ini, Pak?
Ya, Pak Jokowi itu memang senang dibicarakan ya, senang berada di
Senang berada di pusat wacana.
Saya kira itu sejak awal begitu ya, salah satu karakter Pak Jokowi.
Tapi saya ingin melihat lebih jauh cawe-cawe ini dalam semantika dia ekspresi yang merefer tentu ke konten ya.
Problemnya adalah kontennya itu apa ya?
Kalau kita lihat.
Apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi sendiri ya.
Sebenarnya kontennya itu ada dua jenis menurut saya.
Yang pertama, apa namanya, secara verbal dan sikap ya.
Dan ini saling bertolak belakang.
Ini yang kemudian menjadi perbincangan ya, yang menjadi perdebatan di publik.
Dari verbal beliau mengatakan demi bangsa dan negara misalnya seperti itu ya.
Jadi cawe-cawe itu dilakukan, ikut campur itu dilakukan karena beliau punya kegelisahan untuk membangun bangsa dan negara.
Karena dalam 13 tahun ke depan dia harus menyelamatkan ini menjadi negara maju sebenarnya.
Tapi pada titik yang sama beliau juga mengatakan bahwa calon presiden menjadi sangat penting ya.
Sangat krusial yang bisa menentukan 13 tahun ke depan itu.
Nah, di situ menurut saya problemnya ketika kemudian Pak Presiden.
Satu sisi mengatakan demi bangsa dan negara, pada saat yang sama dia terlibat di dalam proses praktis pemilihan presiden.
Dari menyebut calon presiden itu.
Dan dengan begitu maka sebetulnya pada titik itu bukan menyelamatkan negara akhirnya gitu ya.
Tapi juga apa namanya dalam tanda kutip jadi kemudian merusak ya proses demokrasi itu sendiri ya.
Saya kira itu terjadi paradoks dari sisi verbal ya, konten verbal.
Kemudian dari sikap, kalau dari sikap kan sebenarnya sudah lama Pak Jokowi itu cawe-cawe ya.
Apa namanya, bukan kemarin.
Ketika memanggil para pemred itu ya, perwakilan media mengatakan akan cawe-cawe.
Tapi sebenarnya sudah sejak lama beberapa bulan ke belakang ketika misalnya PDIP belum mencalonkan siapa itu Ganjar.
Bagaimana kita melihat Pak Jokowi dalam tanda kutip menekan PDIP untuk memilih Ganjar ya.
Itu kan sudah cawe-cawe menurut saya ya.
Sudah terlibat di dalam.
Masuk soal endorse begitu ya, Pak Acep ya?
Iya dong, itu ya.
Dan itu sebenarnya cawe-cawe di situ kemudian bukan kemudian mengganggu publik ya, perbincangan publik.
Tapi sebetulnya juga menggoyang PDIP, cawe-cawenya Pak Jokowi itu pada saat itu.
Dan ya, ya.
Oke, Pak Acep, berarti artinya, sorry, maaf saya potong.
Artinya cawe-cawe ini menjadi kata yang tepat tidak kalau kemudian disesuaikan dengan konteks hari ini?
Soal konsistensi itu memang kemudian akhirnya diragukan beberapa orang.
Melihat bagaimana endorsement sudah dilakukan baik dari akhir tahun lalu hingga saat ini.
Akhirnya orang meragukan soal bagaimana cawe-cawe ini dikonotasikan positif begitu, Pak Acep.
Ya, karena tadi ya konten verbalnya bertolak belakang dengan sikapnya.
Jadi cawe-cawe itu meskipun dikatakan secara verbal ini demi negara, ya, kemajuan Indonesia 10, 13 tahun ke depan dan lain-lain.
Tapi pada.
Praktiknya justru sebaliknya dari situ.
Yang kemudian terjadi kegoncangan, perbincangan di arena publik.
Perdebatan di arena publik yang itu cukup menggelisahkan berbagai pihak.
Dan saya kira seperti yang saya katakan tadi bahwa ini juga sempat menggoyang, mengganggu PDIP sebetulnya ya.
Dan kita lihat kemudian ketika Ganjar dideklarasikan ya.
Bahkan kemudian menggunakan fasilitas negara dan lain mendukung Ganjar.
Tapi setelah itu ya, pasca musrah, Pak Jokowi arahnya kan kemudian ke Pak Prabowo lah, katakan seperti itu ya.
Perbincangan di publik rame.
Dan itu kan menjadi menggoyang lagi.
Seolah-olah Pak Jokowi sedang memainkan sebuah drama ya.
Di mana beliau ingin menjadi pusat perbincangan itu.
Dia sedang mengetes publik itu masih memperhatikannya atau tidak gitu ya.
Kita lihat ketika misalnya sebelumnya ke Ganjar, lalu kemudian melibatkan juga Kaesang, ke Prabowo dan lain-lain.
Itu kan semua ke situ semua gitu loh.
Oke, Pak Acep, atau kemudian ada juga yang berspekulasi akhirnya jangan-jangan Presiden ingin menunjukkan saja bahwa sebetulnya bukan niatannya begitu.
Tapi kemudian terbawa arus yang ada.
Misalkan kita lihat bagaimana kemudian partai-partai pendukung pemerintah hari ini misalkan mengatakan masih tegak lurus dengan presiden.
Menunggu arahan presiden ini kan seakan-akan memang.
Mau tidak mau menarik-narik presiden ke soal politik praktis dan juga pemilu begitu.
Ada yang kemudian mengasumsikan demikian.
Apakah Anda melihat ini juga bisa menjadi semacam pembenaran begitu bagi seorang presiden?
Saya kira tidak begitu juga ya.
Bukan hanya juga ditarik oleh pihak pihak itu.
Tapi menurut saya Pak Jokowi melakukan itu karena ada berbagai, tentu saja ada berbagai persoalan di balik.
Itu artinya bagaimanapun Pak Jokowi.
Akan mengakhiri apa namanya, mengakhiri jabatannya sebagai presiden.
Dan itu artinya Pak Jokowi harus melihat masa depannya seperti apa ya.
Jadi ini juga bagian dari beban masa depan Pak Jokowi ya menurut saya, sehingga.
Sehingga apa namanya, sikap beliau itu terjadi kontradiksi kontradiksi itu, paradok itu.
Kalau dalam semiotika itu ketika ekspresi merujuk kepada konten.
Dan ketika ekspresinya.
Kemudian terjadi paradok.
Maka di kontennya sebenarnya sedang terjadi sebuah kompleksitas persoalan gitu loh.
Jadi problemnya artinya bukan hanya problem demi negara, tertarik oleh pihak-pihak tertentu.
Tapi ada hal hal lain yang sebetulnya membebani Pak Jokowi menurut saya.
Oke, Pak Acep, berarti artinya kalau kemudian ini Anda katakan menjadi paradok, beban ke depan.
Adakah kemudian ini akan
Menuju kepada titik jenuh begitu.
Artinya bukan hanya publik yang kemudian melihat ini sebuah kondisi yang mungkin tidak baik.
Tapi bagaimana kemudian orang-orang yang di endorse ini paham bahwa sebetulnya telurnya sedang diletakkan di banyak keranjang.
Dan mungkin tidak ada yang spesial di antara semuanya.
Ya, kendaraan Pak Jokowi kan sekarang dua itu ya.
Antara Pak Ganjar dan kemudian dengan Prabowo.
Yang kemudian isu bayar sampingnya.
Jadi dia akan memainkan itu terus menerus.
Apa di dalam drama menuju 2024 itu.
Supaya kemudian publik berfokus kepadanya.
Dan dengan itu menunjukkan bahwa Pak Jokowi masih memiliki power.
Masih memiliki pengaruh yang luar biasa.
Dan itu akan mempengaruhi pihak-pihak tertentu.
Antara lain misalnya PDIP juga gitu loh ya.
Saya kira apa namanya, bagaimana Pak Jokowi memainkan antara Ganjar dan Prabowo.
Itu kan salah satu efeknya menurut
Saya juga ke PDIP gitu loh ya. Saya
Saya melihat itu.
Dan ini adalah dalam konteks bagaimana Pak Jokowi sedang menempatkan dirinya di masa depan.
Kan begitu.
Menentukan nasibnya hari ini untuk masa depan beliau.
menurut saya itu
Selain misalnya bahasa-bahasa lainnya kan.
apa namanya, melanjutkan programnya dan lain-lain dan terus.
Tapi kalau kita lihat tadi misalnya CNN memberitakan keberhasilan infrastruktur dan terus.
Menurut saya itu nggak cukup modalnya bagi Pak Jokowi untuk mengatakan bahwa seolah-olah dia yang tahu masa depan bagaimana memajukan Indonesia dan seterusnya.
Toh pada zaman Pak Jokowi sendiri kan keadaannya seperti yang tadi disampaikan di CNN tentang infrastruktur dan kemudian bagaimana itu dianalisis.
Dan kita melihat semua itu gitu loh.
Oke, baik. Pak Acep, terakhir, kalau kemudian masih kita menggunakan narasi ini akan menjadi beban dengan paradoks seperti ini untuk beliau ke depannya.
Apakah kemudian ini akan menjadi sesuatu yang menguntungkan bagi dirinya dan juga siapa pun yang di-endorse kelak, atau kemudian malah akan menjerumuskan?
Ya, sejauh ini menurut saya.
Apa namanya, kalau kita bicara dalam tatanan perbincangan di akal sehat.
Menurut saya Pak Jokowi offset untuk melakukan hal-hal yang menurut saya tidak seharusnya beliau lakukan gitu loh ya.
Apa namanya, kalau beliau memang memposisikan dirinya sebagai negarawan yang memikirkan masa depan.
Ada banyak cara lain gitu ya.
Ada banyak cara lain untuk kemudian tidak terlibat secara total melakukan cawe-cawe itu di dalam proses demokrasi ini.
Dan ini kan jadi satu, Pak Jokowi sedang membuat satu persoalan lain gitu ya untuk beliau sendiri di masa depan.
Tetapi kan orang mengatakan bahwa politik ini apa namanya dinamik dan lain-lain.
Sejauh ini sih saya masih melangkap bahwa ini adalah sebuah peran yang sedang dimainkan oleh Pak Jokowi di dalam drama menuju 2024 ini ya.
Dan itu semua menurut saya tujuannya adalah bagaimana Pak Jokowi sedang menentukan masa depannya hari ini gitu loh ya.
Dengan cara, dengan manuver-manuver beliau gitu.
Oke, oke, berarti akan kita lihat nanti seperti apa apalagi menjelang akhir tahun, menjelang pencoblosan dan juga siapa yang kemudian akan menjadi penerusnya begitu ya.
Terima kasih atas analisa insight yang Anda.
Berikan Pak Acep Iwan Saidi, pakar semiotika yang telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu Pak Acep.
Ya, selamat malam. Yo.